Halo, selamat malam. Di tengah polemik penolakan kedatangan Timnas U20 Israel,
PSSI membawa kabar mengejutkan. FIFA membatalkan pengundian atau drawing Piala Dunia U20.
Yang sebelumnya dijadwalkan di Bali 31 Maret nanti.
Apakah ini jadi penanda Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20 terancam batal?
Lantas bagaimana jalan tengah memecah kebuntuan polemik ini?
Timnas Israel ditolak, nasib tuan rumah Indonesia terancam.
Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Rencana kehadiran tim nasional sepak bola Israel U20 ke Indonesia menuai sederet penolakan.
Mulai dari beberapa gubernur yang daerahnya menjadi lokasi pelaksanaan Piala Dunia U20.
Hingga partai.
Politik dan ormas Islam.
Penolakan datang dari Gubernur Bali Wayan Koster.
Koster langsung mengirim surat resmi kepada Kemenpora.
Menolak timnas Israel bertanding di Pulau Dewata.
Dikutip dari detik.com, menurut Koster, penolakannya berdasarkan kebijakan politik Israel.
Yang bertentangan dengan kebijakan politik Indonesia.
Penolakan kehadiran timnas Israel pada Piala Dunia U20 juga datang dari Gubernur Jawa Tengah.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com,
Menurut Ganjar, penolakan ini sebagai wujud komitmen bersama mendukung kemerdekaan negara Palestina.
Sesuai amanat Presiden pertama Republik Indonesia Insinyur Soekarno.
Penolakan kedua gubernur dari PDI Perjuangan itu selaras dengan sikap partainya.
Ketua DPP PDI Perjuangan Hamka Haq menyetujui gerakan penolakan terhadap timnas Israel.
ke Piala Dunia U20.
Ya, penolakan terhadap Israel itu adalah berdasarkan prinsip Bung Karno.
Bahwa Bung Karno tidak akan mengakui negara Israel sebelum memerdekakan Palestina.
Namun, pandangan lain datang dari Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama, Yahya Cholil Staquf.
Gus Yahya tidak mempermasalahkan kedatangan timnas Israel ke Indonesia.
Gus Yahya justru mempertanyakan gerakan sekelompok masyarakat yang menolak.
Kehadiran timnas Israel untuk berlaga pada Piala Dunia U20 di tanah air.
Ia menilai kedatangan timnas Israel Mei nanti tak merugikan Indonesia.
Dan bisa memposisikan negara Indonesia sebagai platform multilateral untuk kepentingan bersama.
Nah, misalnya kalau soal FIFA ini ya, kalau kita cuma menolak Israel jangan datang.
Habis itu tidur, apa gunanya buat Palestina?
Nggak ada gunanya juga.
Tapi kalau kita kembangkan positioning Indonesia melalui FIFA ini.
Sehingga kita betul-betul punya posisi moral yang meningkat untuk terus mengartikulasikan.
Arah dari solusi masalah plastik nanah itu saya kira lebih konstruktif daripada sekedar protes nego, protes.
Berbeda dengan Gus Yahya, mantan Ketua Umum PBNU Said Aqil Siraj.
Mengutip Al-Quran sebagai
Dasar penolakan kedatangan timnas Israel.
Menurutnya, penolakan terhadap Israel sudah tidak bisa ditawar lagi karena tercantum di dalam Al-Quran.
Pelaksana tugas Menteri Pemuda dan Olahraga Muhadjir Effendy menegaskan.
Bahwa pemerintah sedang mencari jalan tengah dari polemik penolakan kedatangan timnas Israel ke Indonesia dalam ajang Piala Dunia U20.
Kita akan berusaha untuk mencari kompromi.
Hal yang tersebut betul-betul sesuai dengan nafas.
Kemudian juga semangat dan moral dari undang-undang.
Semangat yang moral dibalik, pesan moral dibalik Undang-Undang Dasar 1945 itu.
Pasti akan ada jalan tengah, ini sedang proses.
Di tengah pro dan kontra, FIFA resmi membatalkan drawing Piala Dunia U20.
Yang sebelumnya dijadwalkan berlangsung di Bali.
pada 31 Maret 2021.
Hal itu disampaikan oleh anggota Exco PSSI Arya Sinulingga.
Dalam konferensi pers Minggu sore di kantor PSSI.
Kata Arya, agenda tersebut harus dibatalkan secara resmi oleh FIFA.
Sebab adanya penolakan dari Gubernur Bali.
Yang merupakan lokasi drawing pada tanggal 31 Maret mendatang.
Drawing di Bali telah dibatalkan oleh FIFA.
Jadi drawing tanggal 31 Maret yang harusnya diselenggarakan di Bali.
Sudah dibatalkan oleh FIFA.
Dan ini memang kami maklumi karena adanya penolakan dari Gubernur Bali.
Pemprov Bali yang menolak kedatangan tim Israel.
Dengan penolakan tersebut, jadi wajar.
Kalau FIFA akhirnya melihat bahwa ini harus dibatalkan.
Mengenai kapan waktu drawing.
Dan di mana kami masih belum dapat informasi dari FIFA.
Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Yang akan digelar 20 Mei hingga 11 Juni 2022.
Enam provinsi akan menggelar pertandingan sejak fase grup.
Yakni DKI Jakarta, Sumatera Selatan, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, serta Bali. Tim Liputan CNN Indonesia. Terima kasih Anda masih menyaksikan.
Political Show, sekarang kita masuk ke segmen Politicalpedia. Timnas U20 Israel akan menjadi salah satu tim yang akan bertanding di Piala Dunia U20 Indonesia tahun 2000.
Keberhasilan Israel melangkah ke Piala Dunia U20 memantik perbincangan karena isu mengenai Israel.
Kerap menjadi kontroversi di Indonesia, termasuk di dunia olahraga.
Berikut deret fakta mengenai Timnas U20 Israel dan Piala Dunia U20 Indonesia 2022.
Pertama kita akan membahas tentang penyelenggaraan Piala Dunia U20 Indonesia.
Akan digelar di 6 stadion ternama di 6 kota dan 6 provinsi di Indonesia.
Kita lihat sama-sama di mana saja digelarnya, di provinsi mana.
Di sini kita sudah lihat pemetaannya.
Stadion Jakabaring, Palembang, Sumatera Selatan.
Stadion Utama Gelora Bung Karno DKI Jakarta.
Stadion Sijalak Harupat, Bandung, Jawa Barat.
Stadion Manahan Solo, Jawa Tengah.
Stadion Gelora Bung Tomo, Jawa Timur.
Dan satu lagi?
Stadion Kapten Iwayan Dipta di Gianyar, Bali.
Itu tadi 6 lokasi yang akan diselenggarakannya Piala Dunia U20 2023.
Ada dua provinsi yang menolak.
Provinsi Jawa Tengah dan juga Provinsi Bali.
Apakah itu akan berpengaruh nantinya?
Kita lihat selanjutnya beberapa fakta terkait bagaimana timnas Israel bisa ikut serta dalam Piala Dunia U20 di Indonesia.
Ini timnas Israel pertama kali berlaga di Piala Dunia U20.
Ini adalah fakta yang pertama.
Lolos ke Piala Dunia U20 lewat jalur kualifikasi Piala Eropa U19.
Berpotensi melawan timnas Indonesia di fase penyisian grup.
dan pernah menjadi juara piala asia u sembilan belas pada seribu sembilan ratus enam puluh empat seribu sembilan ratus enam puluh lima seribu sembilan ratus enam puluh enam seribu sembilan ratus enam puluh tujuh seribu sembilan ratus tujuh puluh satu dan seribu sembilan ratus tujuh puluh dua
Itu tadi beberapa fakta tentang timnas U20 Israel.
Polemik keikutsertaan tim nasional Israel dalam Piala Dunia U20 di Indonesia.
Belakangan kian memanas, banyak tokoh dan organisasi tanah air yang menolak keikutsertaan Timnas U23.
bahkan tak sedikit pemimpin
Bahkan tak sedikit pemimpin kepala daerah yang wilayahnya akan digunakan berlaga juga ikut-ikutan menolak kedatangan timnas Israel.
Kita lihat siapa saja tokoh yang menolak kedatangan timnas Israel.
Yang pertama ada kepala daerah dari Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo, Gubernur Bali Iwayan Koster.
Dua-duanya adalah kader dari PDI Perjuangan.
Kemudian organisasi Islam.
Ada Ketua Majelis Ulama Indonesia Bidang Hubungan Luar Negeri Sudarnoto.
Susanto.
Kemudian ada Wakil Ketua Umum.

Sekaligus Ketua PP Muhammadiyah.
Ada mantan Ketua Umum PBNU Said Akil Siraj.
Dan Persaudaraan Alumni 212 yang sempat menggelar demonstrasi besar-besaran.
Bagaimana dengan partai politik?
Ternyata dua kader dari PDI Perjuangan.
Ada politisi PDI Perjuangan, Ketua DPP PDIP Hamka Haq.
Dan juga Ketua DPD PDIP Jawa Barat.

Juga turut menolak kedatangan timnas U20.

Bagaimana dengan yang menerima ataupun dengan tangan terbuka mempersilahkan timnas U20 Israel untuk bisa bertanding di Indonesia?
Ternyata ada Ketua Umum PBNU.
Itu yang pertama, Yahya Khalil Stakuf.
Ketua Umum PBNU mengatakan bahwa tidak ada masalah kalau misalnya Israel ini bermain.
ini setelah terjadi pertemuan antara presiden jokowi dengan pbnu ataupun dengan ketua umum pbnu di istana beberapa saat yang lalu

Tenaga ahli utama Kantor Staf Presiden Ali Muhtar Ngabalin dan
Guru Besar Hukum Internasional Universitas Indonesia Hikmahanto Juwana.
Ini dari segi hukum internasional ya.
Dan selanjutnya kemudian yang terakhir, sebelum adanya penolakan dari beberapa pihak.
Sebetulnya Israel pernah mengirimkan perwakilan atlet dan juga delegasinya untuk mengikuti beberapa kejuaraan serta menghadiri forum resmi di Indonesia.
Apa saja itu? Saya akan tunjukkan dari hasil tim Litbang CNN Indonesia.
Kita sudah merecapnya.
Yang pertama ke.
Kejuaraan Dunia Badminton tahun 2015 di Istora Senayan, Jakarta.
Ini ada atlet badminton asal Israel Misha Zilberman.
Dia boleh datang ke Indonesia dan bermain di situ.
Kemudian untuk kejuaraan Piala Dunia Panjat Tebing baru diselenggarakan September 2022 di Jakarta juga.
Ada atlet panjat tebing Israel Yuval Semla yang juga bermain di situ.
Kejuaraan Dunia Esport ke-14 di Nusa Dua Bali Desember 2000.
Kontingen ataupun tim nasional dari Israel juga bermain di kejuaraan dunia e-sport ini.
Ada kejuaraan balap sepeda UCI Track Nation Cup 2023 di Velodrome Jakarta.
Ada atlet pebalap sepeda asal Israel, Mikhail Yakovlev.
Juga turut bermain dalam kejuaraan balap sepeda di Velodrome Jakarta.
Dan ada satu kontingen resmi dari pemerintah Israel, delegasi parlemen Israel.
Yang menghadiri sidang majelis.
Ke 144 Interparliamentary Union atau IPU di Denpasar, Bali.
Itu pada saat itu sekitar bulan Maret 2020.
Dan Ketua DPR saat itu Puan Maharani duduk bersebelahan dengan salah satu delegasi dari Parlemen Israel.
Itu tadi daftar atlet dan juga delegasi Israel yang sudah pernah datang dan juga mampir menghadiri kejuaraan dan forum-forum resmi di Indonesia.
Mengapa kemudian penolakan terhadap tim nasional U20 Israel?
Baru muncul sekarang, apakah ada muatan politis pada penolakan terhadap timnas U20 Israel?
Dan bagaimana nasib Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20?
Apakah kemudian posisi tuan rumah ini bisa lepas?
Dan apa sanksi yang akan didapat?
Saya akan membahasnya nanti dengan para narasumber yang sudah di studio.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Di tengah polemik penolakan kedatangan Timnas U20 Israel, PSSI membawa kabar mengejutkan.
FIFA membatalkan pengundian atau drawing Piala Dunia U20 yang sebelumnya dijadwalkan di Bali 31 Maret nanti.
Apakah ini jadi penanda Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20 terancam batal?
Lantas bagaimana jalan tengah memecah kebuntuan polemik ini?
Malam ini kita akan langsung membahasnya dengan narasumber di studio.
Saya perkenalkan satu-satu, ada anggota Komite Eksekutif PSSI atau Exco PSSI.
Ada koordinator Save Our Soccer, Bang Akmal Maharli. Selamat malam, Bang Akmal.
Ada mantan pengurus PSSI Pak Yesayas Octavianus. Selamat malam, Pak Yesayas.
Sorry, ya, selamat malam.
Saya perlu.
Saya tidak pernah ada di PSSI.
Oke, pernah maju dalam kontestasi.
Ya, tapi tidak pengurus, tidak mantan pengurus.
Mungkin pakai saja wartawan senior.
Oke, wartawan senior olahraga Pak Yesayas Octavianus.
Ada Sekjen PDI Perjuangan sekaligus pakar geopolitik Unhan RI.
Ini harus komplit katanya Mas Hasto Kristianto, soalnya habis dapat doktor dia dari Unhan.
Selamat malam Mas Hasto, terima kasih sudah hadir.
Ada Wasekjen MUI Arief Farudi. Selamat malam, Pak Arief.
Oke, saya langsung saja karena ini beritanya bergulir terus.
Masyarakat pecinta olahraga menunggu.
Bang Arya, kemarin PSSI sudah menggelar konvers bahwa FIFA secara resmi membatalkan drawing.
Ataupun pengundian terhadap Piala Dunia U20 yang harusnya berlangsung 31 Maret di Bali nantinya.
Akhirnya dibatalkan sampai batas waktu yang tidak ditentukan.
Artinya apakah kemudian ini murni faktornya penolakan dari Gubernur Bali atau ada faktor lain, Bang Arya?
Begini, awalnya adalah karena dari.
Belum ada surat dari FIFA ya resmi.
Cuma di sana sudah disampaikan kepada LOC bahwa perlu karena akan dibatalkan di Bali.
Maka perlu untuk membatalkan seluruh vendor-vendor yang memang berhubungan.
Karena kan tanggal 31 udah dekat waktunya.
Negara-negara akan datang ke Bali.
Maka itu daripada bergulir nanti jadi sesuatu yang tidak malah kontroversi.
Maka kami PSSI mengambil sikap gitu ya.
Walaupun belum ada surat dari FIFA secara resmi.
Kami mengambil sikap untuk menyampaikan ke publik supaya tidak ada simpang siur terhadap masalah drawing.
Karena ini kan udah dibatalin semua nih.
Pesawat dibatalkan, hotel dibatalkan, semua dibatalkan.
Jadi kan bisa simpang siur nanti semua.
Dan ini bisa jadi bola liar kalau tidak kami luruskan mengenai hal itu.
Dan itu adalah karena sikap dari pemerintah Gubernur Bali yang memang menolak dilakukannya drawing.
Yang akan dilakukan tanggal 31.
Tanggal 31 di Maret ini.
Jadi kan artinya tinggal beberapa hari lagi gitu ya.
Jadi itu ya memang kami perkirakan karena itu gitu.
Jadi pembatalannya bukan dari FIFA ya?
Surat resmi belum ya?
Surat resmi pembatalan drawing itu?
Resmi belum.
Surat resmi belum ya?
Tapi kami dari FIFA sudah diberikan kepada LOC bahwa ini dibatalkan di Bali.
Maka semua diminta.
Ini sebenarnya urusan teknis.
Case.
Supaya semua vendor-vendor diberikan informasi.
Daripada nanti ini pasti ke mana-mana.
Ini pasti sampai ke mana-mana.
Kan vendor disampaikan ke media yang memang media partner disampaikan juga.
Kan ada media partnernya dong.
ini bisa disampaikan juga
Ini kan akan jadi bola liar nantinya.
Nah, daripada jadi bola liar, kami mengambil sikap untuk menyampaikan kepada publik.
Apalagi kan ini kan tekanan banyak sekali kepada kita.
Maka kita harus menyikapi ini dengan baik.
Kita menyampaikan pada publik apa yang sedang terjadi.
Jadi faktor tunggalnya, faktor utamanya memang karena penolakan Gubernur Bali Iwayan Koster.
kami perkirakan seperti itu
Karena dibatalkan dengan sendirinya oleh mereka di Bali.
Itu reaksi FIFA seperti apa?
Apakah kemudian FIFA kecewa dengan pembatalan ataupun penolakan dari Gubernur Bali?
Kalau ekspresi kita nggak bisa bilang ekspresi ya.
Tapi yang pasti kan dengan dibatalkan berarti kan ini mundur semua.
Kan kita itu di drawing itu kan udah pembagian pool ya.
Pool semua negara-negara.
Karena pembagian pool udah tahu nih siapa aja bermain di mana.
Nanti kan akan keluar tuh poolnya.
Misalnya A, B, C, D dan sebagainya.
Nah itu kan dengan mundur pasti.
Akhirnya kita nggak tahu nih bagaimana kelanjutannya.
Karena itu semua punya timeline yang sangat ketat untuk itu gitu.
Jadi kalau ini mundur, maka ini akan memundurkan semua gitu.
Komunikasi PSSI dengan FIFA sejauh ini bagaimana?
Karena kami dengar Pak Erick Thohir, Ketua Umum PSSI, sedang terbang ke Swiss, ke Zurich.
Untuk bertemu dengan Presiden FIFA.
Artinya kan Pak Erick itu akan berkoordinasi dulu dengan PLT Kemenpora.
Kemudian juga berkoordinasi dengan Kemenlu, Menlu.
Dan juga akan menyampaikan ke Pak Jokowi posisi ini.
Kemudian nanti Pak Erick akan berinisiatif untuk pergi ke FIFA.
Untuk menyampaikan semua proses dan kita coba lobby.
Kan kita tahu nih konsekuensi dari sebuah penolakan, nanti Mas Amal juga saya cerita ya.
Kalau kita di.
Kita kan tuan rumah gitu ya.
Kita kan tuan rumah.
Ini tentunya punya konsekuensi logis.
Dan bahwa kita hukum juga ada ya.
Karena kita kan yang dulu mengajukan.
Jadi kan kita dulu tahun 2019 itu mengajukan sebagai tuan rumah.
dan memang pada saat itu kan kita nggak ada yang tahu itu
kalau siapa yang lolos kan nggak ada yang tahu
Tapi kan sudah ada jaminan pada saat itu.
Dan kita memberikan jaminan.
Memberikan jaminan bahwa ini kita akan selenggarakan dengan baik.
Makanya semua kepala daerah pun itu menandatangani itu.
Bahwa mereka siap sebagai tuan rumah.
Termasuk juga dalam arti tuan rumah drawingnya.
Berarti termasuk Gubernur Bali dan juga Gubernur Jawa Tengah itu ikut menandatangani host agreement ya?
Dengan sendirinya semua kepala-kepala daerah itu pasti menandatangani hal tersebut.
Seperti itu yang kita.
dan nanti konsekuensinya pasti
Nanti konsekuensinya pasti ada konsekuensi.
Yang itu yang kita khawatirkan.
Kita bicara konsekuensi nanti nih.
Tapi ini dari PSSI apakah kemudian mendapatkan reaksi dari FIFA?
Bagaimana sebetulnya reaksi mereka dengan melihat ketidakkomitan ini?
Dari Indonesia sebagai tuan rumah.
Terutama kepala daerah ini.
Nanti kan ketika kita ketemu ya.
Waktu nanti Pak Erick ketemu dengan FIFA itu kan pasti kita tahu.
Kita tahu bagaimana semua ekspresi, semua apa pun itu.
Dan kita akan sampaikan semua juga apa yang memang terjadi dengan kondisi bangsa kita.
Jadi kita akan sampaikan itu ke mereka.
Dan ini mudah-mudahan ada sesuatu jalan keluar yang bisa kita lakukan.
tapi kalau nggak ada ya nanti kita ngomong lah
Mengenai konsekuensi ya.
Tapi yang pasti memang ini.
Bagi kami sebagai penyelenggara ini cukup berat gitu ya.
Harusnya ini terselenggara dengan proses yang ada.
Dengan timeline yang ada.
Ini kan jadi mundur semua dan.
Proses ini ya.
Tapi yang pasti.
Kita sampai hari
Tahu mundurnya sampai kapan ya?
Dan belum tahu apakah siapa tuan rumah drawingnya dan sebagainya gitu ya.
tuan rumah drawing ya
Dan sekarang sampai hari ini juga kemarin.
Tadi ya.
Itu juga teman-teman dari FIFA juga masih mengecek lapangan.
Kesiapan dari Manahan dan sebagainya.
Dan prosesnya cukup baik gitu ya.
Artinya mereka sudah lihat rumput kita, lapangan kita bagus.
Dari enam stadion oke semua?
Tribun kita oke gitu ya.
Nanti perbaikan-perbaikan kan udah kita.
Kemarin kan waktu Pak Erick berkunjung itu kan semua dilakukan perbaikan semua.
Di 6 stadion terus di push, dipercepat semua perbaikan-perbaikan yang ada gitu.
Kabarnya ada pemindahan lokasi drawing.
Salah satunya Jawa Timur yang menjadi alternatif, itu betul nggak?
Karena kan gini.
Itu kan tidak mudah juga untuk mengganti ganti tempat drawing ya.
Jadi kita nggak bisa mengatakan alternatif.
Soal ada yang mengajukan diri sebagai pengganti Bali itu ada.
Pasti ada, nggak mungkin dong.
Semua pasti bicara bahwa kami.
Dan sebagainya.
Ya, ada berapa provinsi lah, Mbak.
Oke, di antara empat provinsi lain yang menjadi penyelenggara ya.
Harus ke dalam empat provinsi itu kan?
Ya, nggak harus, ya harus di beberapa provinsi tersebut lah.
Oke, saya mau ke Mas Hasto dulu.
Mas Hasto, dua kepala daerah PDI Perjuangan, Gubernur Bali dan juga Gubernur Jawa Tengah itu sudah tanda tangan.
Sebetulnya host agreement 3 tahun yang lalu untuk komitmen menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Tapi kemudian ada pernyataan menolak kedatangan timnas U20 Israel.
Ini perintah partai?
Yang pertama ucapin selamat dulu ke CNN dong.
Karena database-nya lengkap sekali tadi yang untuk menunjukkan bahwa sudah lama kita dibutakan oleh sejarah.
Dan yang kedua, kita harus melihat konteks juga secara internasional.
Bahwa ini mengemuka itu juga karena dipicu oleh FIFA ketika menolak keterlibatan Rusia.
Dengan alasan juga kemanusiaan hukum internasional.
Dan kemudian kita melihat.
Pada bulan November setelah Benjamin Netanyahu terpilih tahun lalu.
Itu kan muncul suatu kekuatan kelompok sayap kanan yang kemudian menyadarkan kita.
Bagaimana Israel melanggar hukum hukum internasional atas resolusi Dewan Keamanan PBB.
Dan juga menyentuh aspek yang sangat fundamental dalam kehidupan kita, yaitu kemanusiaan.
Dan kemudian dalam konteks nasional kami setuju sekali.
Kami mendukung seluruh gagasan Presiden Jokowi melalui ketua umum yang baru.
Di dalam menjadikan Indonesia untuk mengangkat martabat bangsa melalui olahraga.
Kita dukung. Bahkan kemudian berbagai upaya di dalam menghasilkan kesebelasan sepak bola yang handal.
Kita dukung dari dini.
Tetapi kemudian konteksnya sekali lagi.
Apa yang digambarkan sangat baik dengan Pak Jokowi.
Yang konsisten dengan keberhasilan di Asian Games.
Ini ternyata di tingkat praktek menemukan suatu persoalan baru.
Persoalan terkait dengan kemanusiaan.
Dan kemudian ada juga aspek aspek lain terkait dengan keamanan.
Karena ekstremisme gerakan anti kemanusiaan dari Israel ini.
Kemudian memunculkan suatu solidaritas.
Membangunkan kita yang sudah lama tertidur terhadap persoalan yang sangat sensitif ini.
Maka atas dasar ini muncul berbagai upaya-upaya.
Yang juga mengancam.
Suatu keamanan yang terjadi di Bali.
Pak Koster masih trauma dengan kejadian yang ada di Bom Legian.
Dan ancaman ancaman ini kan juga sebagai pemimpin beliau menerima masukan masukan.
Terhadap berbagai potensi eskalasi terhadap kedatangan Israel.
Untuk merespon atas kekejaman Israel di tepi barat.
Jadi informasi intelijen bahwa akan ada bom itu memang didengar.
Informasinya dari mana kita nggak tahu.
Tetapi berbagai analisa.
Message-nya kan seperti itu.
Dan kemudian sebagai kader partai ya.
Jangan hanya tidak hanya Pak Koster, Pak Ganjar.
Kemudian di Surabaya muncul.
Kami punya kesadaran ideologis.
Punya kesadaran historis.
Apalagi kemudian setelah kami melihat berbagai dokumen dokumen tentang konferensi Asia Afrika.
Yang sejak awal mendukung kemerdekaan Palestina.
Dan saya pribadi sudah melakukan lobby-lobby sejak Agustus yang lalu.
Ya, ke pemerintah untuk memberikan masukan.
Bahwa ada potensi bahaya.
Terkait dengan kehadiran Israel ini.
Tetapi kan berbagai lobby lobby ini kan memang baru diperburuk situasionalnya.
Setelah terakhir kemudian Menteri Keuangan ya dari Israel.
Menyatakan bagaimana bangsa Palestina itu tidak ada.
Kemudian kami melihat ada kecenderungan.
Ini sebagai persoalan agama.
Padahal ini bukan persoalan agama.
Ini persoalan kemerdekaan sebagai hak segala bangsa.
Apa yang oleh Pak Koster, Pak Ganjar.
Muncul dari suatu kesadaran ideologis sebagai kader partai.
Untuk menjaga marwah Indonesia.
Tetapi di sisi lain tetap mencari jalan.
Karena kami percaya Pak Jokowi.
Mampu mencari suatu jalan tengah yang sangat baik.
Misalnya pertandingan terkait Israel diadakan di Singapura.
itu sudah ditutup opsinya
Surat Pak Koster itu kan sebenarnya kan tertutup.
Tetapi kan bocor.
Berarti udah kehendak dari Tuhan Yang Maha Kuasa.
Untuk kita respon dengan sebaik-baiknya.
Yang penting cita-cita membangun sepak bola.
Itu jauh lebih penting daripada sekedar untuk menjadi event organizer sepak bola.
Mas Hasto, tapi penolakan dua gubernur Anda itu.
Terutama Gubernur Bali itu berdampak pada pembatalan drawing.
yang diselenggarakan pada tanggal tiga puluh satu maret itu
PDIP menyadari nggak, Mas?
Ya, suatu sikap yang memerlukan kekokohan dalam prinsip membawa konsekuensi.
Ya, itu bagian dari konsekuensi pilihan.
Daripada apa-apa dengan dibalik.
Ketika kita berbicara mendapat informasi sedikit.
Tentang potensi keamanan di Bali saja.
Karena Bali ini kan sangat bagus untuk mengangkat isu-isu internasional.
Itu pun kami waspada.
Terkait dengan potensi potensi yang bisa menyebabkan ada persoalan di Bali.
Karena Bali ini kan nilai-nilai kemanusiaan.
Ini kan tumbuh menjadi tradisi kehidupan masyarakat Bali. Ini yang dijaga Pak Koster.
Potensi keamanan di Bali.
yang tadi dikawal
Yang tadi dikhawatirkan oleh Gubernur Bali.
Pak Wayan Koster.
Kami nggak bisa bicara sejauh keamanan ya.
PSSI itu kan penyelenggaraan.
Artinya kan kita ada bagi-bagi tugasnya.
Sama seperti ya kalau keamanan ya itu berarti tugasnya Pak kepolisian kita.
Oke, tapi jaminan dari Polri dan juga TNI kan sudah diperintahkan oleh Presiden.
Ya, sampai hari ini kan belum ada keberatan dari kedua lembaga tersebut.
Jadi kita kan nggak bisa.
Kami PSSI itu kan penyelenggara.
Bukan untuk masalah keamanan ya, pembagian tugasnya adalah teman-teman dari kepolisian.
Demikian juga soal diplomasi politiknya.
Itu teman-teman Kemenlu yang menangani.
Kami PSSI ini ya penyelenggara, bagaimana menyiapkan timnas, bagaimana penyelenggaraan baik, itulah tugas dari PSSI.
Mei 2018 terjadi bom bunuh diri di Surabaya.
Akhir-akhir ini juga bagaimana gerakan-gerakan ya itu terjadi.
Sehingga secara empiris kita tidak bisa menutup mata bahwa itu ada suatu potensi.
Tetapi yang juga jauh lebih penting adalah dengan kedatangan Israel ini.
Ini kan membangunkan kesadaran terhadap tugas kita sebagai bangsa.
Untuk menjadikan juga olahraga sebagai bagian dari diplomasi yang sangat penting dalam menyampaikan sikap sikap politik luar negeri kita.
Dan sebelumnya akan ada yang mempersoalkan mengapa di IPU kemudian kita tidak mempersoalkan.
Itulah bagian sisi sisi gelap ketika sejarah itu belum menguat dan disadarkan oleh aksi kekerasan.
Yang dilakukan oleh Israel di tepi barat.
Oke, kalau dari PDI Perjuangan persoalan keamanan dan juga persoalan tadi solidaritas karena ada penjajahan dan juga kolonialisme begitu ya Mas Hasto ya?
Rusia juga ditolak.
Kalau dari MUI sikapnya bagaimana setelah penolakan kemudian muncul beragam?
Apakah MUI akan tetap pada sikapnya menolak atau terbuka untuk berkomunikasi?
Karena kan ini ternyata sudah dibatalkan drawingnya, pengundiannya di Bali.
MUI sikapnya bagaimana, Pak Arief?
Ya, MUI sebagai tempat berkumpulnya ormas Islam dan tokoh Islam itu percaya bahwa sepelik apa pun, serumit apa pun problematika bangsa, problematika rakyat ini, percaya bisa diselesaikan melalui dialog.
Pasti ada jalan keluar.
Hasil dialognya apa? Ormas Islam dengan PSSI kabarnya sudah ada komunikasi.
Ya, dialog ini sebagaimana yang sudah saya sampaikan itu masih pada tahap.
Antara MUI dengan ormas-ormas Islam.
Sesungguhnya masih ada satu tahap lagi yang agar dialog yang kita dapat itu hasilnya komprehensif dan representatif, yaitu dialog dengan umaro atau dengan pemerintah.
Dalam hal ini mungkin misalnya kita nanti dengan Polhukam, dengan Kemenlu, terutama Kemenlu, dan tidak menutup kemungkinan dengan PSSI.
Oh, jadi belum ada komunikasi?
Belum, dan ini memang kita sedang menunggu.
Oke, jadi MUI sikapnya dalam posisi menunggu komunikasi dengan PSSI. Kenapa?
Belum ada komunikasi, Bang Arya, ini kan salah satu stakeholders yang kemudian melakukan penolakan ya.
Gini, bukan kita tidak melakukan pendekatan formal dan sebagainya, ada informal dan sebagainya juga ada.
Tapi yang pasti ya, seperti yang saya katakan tadi, bahwa memang di kita juga ada pembagian bagi tugasnya gitu.
Jadi memang bukan semua harus PSSI yang ngambil alih semua untuk ini, enggak lah gitu ya. Kita bagi-bagi tugas.
Karena ini semua kan seperti inafoknya itu kan di situ ada Kemenpora juga.
Jadi memang kita bagi-bagi tugas dalam hal itu. Jadi kita juga nggak mau juga melangkah terlalu jauh sebelum yang lain juga masuk untuk itu.
Oh, jadi Kemenpora yang semestinya menjalin komunikasi.
Menpora, ada Menko Polhukam dan sebagainya. Kemen itu juga proses yang memang kami harus melalui proses itu.
Oke, saya mau ke Mas Akmal. Mas Akmal, alasan yang disampaikan tadi oleh PDI Perjuangan, oleh ormas-ormas Islam itu alasan yang logis atau bagaimana menurut Anda?
Sepak bola ini kan punya lex sportiva tersendiri.
Di mana anggota anggota dari FIFA itu punya kedaulatan yang dihormati oleh FIFA dalam hukum mereka.
Baik itu dalam law of the game-nya maupun dengan regulasi regulasi lainnya yang sudah mereka sepakati.
Jadi ketika mereka menjadi anggota FIFA, mereka itu adalah bagian yang dilindungi oleh FIFA.
Termasuk Indonesia dilindungi untuk kaitannya dengan sepak bola.
Jadi kalau kemudian kita nggak bisa negara mengintervensi.
Mengintervensi misalnya sepak bolanya, tim nasionalnya.
Kita mau pilih nih yang main si A, si B, si B, si C, yang ini nggak boleh, nggak bisa.
Nah, kemudian hanya FIFA yang bisa menghukum anggotanya.
Seperti halnya tadi disebutkan Rusia, itu kan dihukum sama FIFA.
Dan kemudian kalau yang tidak dihukum sama FIFA, maka kedaulatannya harus jalan semuanya.
Tapi mengapa FIFA nggak menghukum Israel yang melakukan kekejaman seperti itu?
Nah, ini kan sekarang konteksnya agak berbeda.
Artinya kan ada standar ganda juga dari FIFA yang harus kita kritisi sebagai anak bangsa.
Harusnya memang seperti itu.
Dikritisi silakan dikritisi.
Tapi kan kemudian jangan kemudian menghambat pelaksanaan Piala Dunianya ini yang sudah di depan mata.
kan itu yang harus kemudian kita cari solusinya
Kita tidak bisa menutup mata urusan kemanusiaan.
Apalagi FIFA berstandar ganda.
Terhadap Rusia dia menghukum. Indonesia kan juga tadi, Pak.
Terhadap Rusia enggak, sebentar dulu.
Terhadap Rusia dia menghukum.
Terhadap Israel dia nggak punya keberanian untuk menghukum.
Lalu kita diam, kita membela.
Sekarang begini, ketika Rusia itu, Rusia melakukan invasi.
Ya ini sama, ini.
Cerita dulu, Pak.
Ya, ini pendudukan.
Rusia melakukan invasi ketika itu.
Ketika Rusia melakukan invasi, seluruh negara-negara peserta FIFA meminta untuk Rusia menghentikan invasi kepada Ukraina.
Polandia, Swedia, Spanyol, termasuk Cekoslowakia dan lainnya meminta itu dihentikan.
Tapi Rusia tidak menghentikan itu yang dilakukan.
Nah, kemudian Rusia, semua anggota FIFA meminta untuk kemudian Rusia tidak dilibatkan dalam pelaksanaan kualifikasi Piala Dunia.
Kalau itu juga diminta oleh anggota FIFA.
Untuk menolak Israel menjadi peserta Piala Dunia.
Bukan mustahil itu juga dipenuhi oleh.
Makanya kita dukung Pak Koster.
Karena dia menjalankan tugas seperti Polandia, seperti Eropa Barat ketika mengusulkan kepada FIFA untuk menolak itu.
Tapi kan itu kan cuma dari.
Bukan orang Indonesia kan?
Juga melihat seperti itu kan persoalan kemanusiaan.
Oke, kita juga tahu.
Klaim dong juga ke FIFA ketika dia memiliki suatu standar ganda terhadap Rusia dia seperti itu.
Terhadap Israel dia nggak punya keberanian.
sekarang kita juga kan punya standar ganda
Politik kita juga punya standar ganda.
Kemarin kan kita faktanya yang di.
Sebutkan di CNN bahwa ada atlet datang, semua atlet datang.
Ya bedanya konteks.
Karena mulai pada bulan November setelah Benyamin Netanyahu terpilih.
Ini kelompok sayap kanan Israel.
Dia melakukan aneksasi.
Dia melakukan gerakan-gerakan anti kemanusiaan.
Ini yang menyadarkan kita bahwa ternyata sejarah kita itu gilang gemilang di dalam membela kemerdekaan Palestina.
Bahkan kita punya keberanian di dalam menolak Israel.
Kita punya kompleks Senayan.
Kalau nggak ada Kanefo, nggak ada Kompleks Senayan.
Ya, tapi juga kita kan juga melakukan pertandingan juga dengan Israel, Pak.
Ya, makanya sekarang kita luruskan.
Tadi kan saya ngucapin selamat kepada CNN.
Memiliki database yang begitu besar.
Yang menyadarkan kepada kita betapa cukup lama kita terbutakan oleh sejarah.
Jadi mari kita kembalikan pada spiritnya.
Bahwa olahraga nggak bisa terlepas dari aspek kemanusiaan.
Ya, artinya sekarang kan tinggal kita konsisten atau tidak dengan sikap Ya, kita
Ada World Beach Games yang melibatkan juga 100 negara.
Di situ ada Israel.
Artinya kita akan melepas itu kalau Israel ikut.
Kita juga ke depan tidak bisa kemudian mencalonkan diri.
Nggak berbeda, Bung.
Ini kan Israel masuk ke wilayah kedaulatan negara kita.
Lah kan ini besok.
Jadi ketika Israel memang bertanding di Indonesia, selama proses yang terjadi dalam perdamaian terhadap Palestina.
Yang namanya resolusi PBB masih dilanggar, gerakan-gerakan anti kemanusiaan masih terjadi.
Sikap kita nggak akan berubah.
Iya, artinya kan besok kita akan menolak World Asian World Beach Games yang di
Termasuk nanti misalnya kita nggak usah lagi mencalonkan diri jadi tuan rumah Olimpiade.
Kenapa? Pasti Israel ikut serta.
Dalam konteks ini kita punya tugas untuk membangun persaudaraan dunia.
Maka dengan kejadian seperti ini.
Bagaimana kemudian pemerintah mengambil suatu langkah inisiatif untuk memimpin sebagaimana Tiongkok. Terbukti Iran dan Arab Saudi bisa bertemu.
Kita kan punya solusi atas konflik di Israel dan Palestina.
Hanya Israel tidak mau berunding terkait dengan penyelesaian konflik yang digagas oleh PBB.
Kita memberikan dukungan dan dengan kejadian ini kita menjadi aktor terdepan.
Sama dengan Tiongkok, sama dengan Amerika Serikat.
Yang mencoba untuk mendorong perdamaian di Timur Tengah karena itu tugas kita.
Maroko, Tunisia, Aljazair merdeka karena campur tangan kita, tinggal Palestina yang belum merdeka.
Oke, mau dijawab dulu?
Ya, saya pikir sih FIFA dalam konteks ini kan dia bicara soal sepak bola, dia tidak ada pengaruh soal politik dan sebagainya.
FIFA ya. FIFA dalam konteks seperti itu.
Kalau kemudian Indonesia mau mendorong itu semua sebagai sebuah kekuatan, Indonesia mau mengajak seluruh negara untuk protes kepada FIFA, silakan saja.
Terkait Rusia, ini urusan politik.
Viva. Oke, saya mau ke Semua juga.
oh iya harus tulis dulu

Apakah kemudian FIFA memang ada irisan politiknya? Dalam
Ya itu tadi seperti yang disebutkan, seperti ke Rusia, FIFA bersikap seperti ini.
Tadi kan seperti dikatakan tadi Mas Akmal ya, bahwa ini di FIFA itu semua negara mengusulkan harus Rusia untuk di.
Pada saat itu ya?
Itu di drop dari sebagai keanggotaan dan Piala Dunia ya di sana.
Ini masalahnya nggak ada.
Ya, di sini sekarang sampai hari ini tidak ada usulan dari berbagai negara di FIFA untuk mengusulkan Israel di drop dari situ.
Ini bedanya di situ dia.
Ya, artinya olahraga juga berlaku suatu blok.
Ya, artinya.
Kan sama, sesuatu yang kita anggap netral tadi.
Tadi tesisnya kan dikatakan bahwa FIFA ini netral dari campur tangan politik.
Buktinya urusan Rusia dia nggak bisa netral.
Urusan kemanusiaan tidak perlu usulan.
Urusan kemanusiaan, urusan suara hati.
Saya mau ke Pak Yesayas dulu.
Pak Yesayas, Anda mengklaim kalau FIFA telah mengambil keputusan untuk membatalkan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Itu infonya dari mana?
Info dari sumber saya.
Yang secara kode etik jurnalistik memang dia minta dan tidak minta pun, kalau saya anggap itu sangat penting, saya tidak akan sebut.
Dan di forum yang terhormat ini saya tidak akan sebut sumber saya.
Tetapi info itu saya dapat kemarin sore, hari Minggu.
Lagi ngomong santai saja dengan sumber saya.
Langsung dia keceplosan.
Piala Dunia itu batal.
Terus dipindahkan ke Peru.
Ini sumbernya dari lingkaran istana atau gimana? Pejabat pemerintah atau bagaimana?
Intinya dari ring satu istana.
Sebagai wartawan saya 33 tahun di Kompas.
Dan 33 tahun itu saya spesialis sepak bola.
Dalam negeri dan luar negeri.
Saya konfirmasi sampai lebih dari dua kali.
Ke yang bersangkutan.
Saya angkat ini di podcast YouTube. Silakan.
Sebelum saya naikin podcast, saya konfirmasi lagi.
Saya kasih judul.
Nah, sumber itu mengatakan hari Minggu siang surat dari FIFA telah sampai di pemerintah Indonesia.
Lalu hanya dua poin.
Itu yang dia katakan.
Isi yang lain tidak.
Yaitu satu, Indonesia batal.
Kedua, dipindahkan ke Peru.
Bagi saya itu sudah cukup kuat.
Sebagai langkah awal untuk membuka kotak Pandora ini.
Saya berharap ada respons dari pemerintah atau pihak-pihak yang terkait.
Pada hari Senin ini.
Tapi sampai sekarang sudah lebih dari 24 jam.
Karena podcast saya itu naik hari Minggu jam 8 malam.
Sampai sekarang tidak ada bantahan resmi.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan saya ingin menyapa teman-teman mahasiswa yang bergabung melalui sambungan virtual.
Ini ada Badan Eksekutif Mahasiswa dari Fakultas Hukum Universitas Muhammadiyah Malang.
Selamat malam teman-teman.
Terima kasih sudah bergabung pada dialog kita pada malam hari ini.
Anda nanti bisa memberikan pertanyaan ataupun kritik.
Dan juga memberikan tanggapan.
Karena suara kalian matters ya.
Pada kontestasi pemilu 2024.
Meskipun hari ini kita nggak bahas pemilu.
Kita lagi bahas sepak bola. Kan kalian pasti pecinta bola, kalian pengen punya kebanggaan bahwa Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia.
Tapi nggak tahu jadi apa enggak, oke?
Ini pernyataannya Pak Yesayas.
Apakah kemudian itu benar?
Bahwa memang FIFA sudah mengirimkan surat.
Dan hasilnya pembatalan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia.
Dan itu dipindahkan ke Peru.
Saya pastikan salah.
Karena surat.
Untuk drawing aja pembatalannya belum dikirim.
Dan sampai tadi pun.
FIFA itu tim teknisnya.
Sekitar 20 sampai 30 orang itu.
Masih menginspeksi lapangan-lapangan.
Good news itu.
Jadi kalau dikatakan bahwa.
Udah batal gitu ya.
Ya itu pasti mereka udah mundur semua itu.
Ini masih.
Berarti ada opsi di Singapura pertandingannya ya?
Kalau di
tapi kalau dikatakan ke singapura
Kayaknya susah, Bang.
Karena itu kan pengajuan tuan rumah itu kan.
Sejak awal dia.
Khusus pertandingan Israel.
Maksudnya sejak awal.
Apakah Singapura mau nggak jadi tuan rumah?
Ini kan artinya.
Ada lagi lobby antar negara.
Artinya opsi itu sudah tertutup ya?
saya gak mau bilang tertutup
Semua opsi harus dibuka.
Semua opsi harus dibuka.
Apa pun itu harus dibuka opsi.
Belum putus kok.
Kecuali udah putus, nggak boleh.
Itu boleh kita.
Tapi segala cara kita akan lakukan lobby-lobby.
Tapi yang pasti.
Apalagi kalau dikatakan ke Peru.
Saya juga nggak tahu ya.
Peru ini kan.
2019 kemarin gagal jadi tuan rumah.
pian dunia tujuh belas
17, U17, saya nggak tahu.
Tapi kalau misalnya ke sana.
Ya kita nggak tahu.
Kemungkinan semua ada.
Tapi kalau dikatakan surat tadi.
Saya pastikan itu enggak.
Nantinya bakal tuh.
Kalau nanti kan nantilah.
kita ngomongin depan depan aja dulu
kalau nanti kemudian
Ya, yang
Kalau nanti kemudian.
Terbuka kemungkinan pindah ke Peru.
Juga bisa saja.
Itu kan urusan FIFA.
Bukan urusan kita gitu.
Bukan urusan kita lagi, tapi.
Tapi yang pasti adalah.
Sampai hari ini suratnya.
FIFA itu belum ada.
Drawing aja belum.
Bahwa ada opsi.
Ini bertukar tempat.
Indonesia menjadi tuan rumah.
Piala Dunia U17.
Sementara Peru menjadi tuan rumah.
Piala Dunia U20.
Yang ada Israelnya.
karena u tujuh belas gak ada israelnya
Mendapatkan informasi yang
Ini kita masih sampai hari ini tadi aja.
Itu tim dari FIFA masih ngecek lapangan Manahan.
Jadi masih berproses gitu loh.
Masih berproses kita.
Belum, belum bisa.
Tapi sekiranya ada opsi itu bagus juga.
Karena artinya kita mencari win-win solution.
Solusi di mana ada U17 yang tidak ada Israel.
Kita bisa menjadi tuan rumah.
Sepak bolanya berjalan, U20.

Israel kasih ke Peru sekiranya.
Kan kita membuka ruang dan.
Kepemimpinan Pak Jokowi itu selalu membuka.
Ruang bagi solusi yang sifatnya win-win.
Dan bagi PD Perjuangan sendiri.
Kami tegaskan bahwa komitmen.
Di dalam membangun supremasi.
Kita di bidang olahraga melalui sepak bola.
Itu betul-betul kami munculkan.
Bahkan dengan kejadian ini.
Yang akan diusung oleh PDI Perjuangan.
Nanti memasukkan khusus.
Bagaimana kita membangun hulu hilir.
Kesebelasan kita betul-betul.
Bisa eksis. Oke, itu masuk.
itu masuk ke politik dua ribu dua puluh empat berarti
Masuk, berarti. Masuk. Political show-nya masuk.
Ini kan berarti ditarik sama PDI Perjuangan.
Tapi opsi itu masuk nggak sebetulnya dalam
PSSI, Bang Arya?
Tukar tempat ini. Belum kepikir gitu ya. Seperti yang tadi Kita belum kepikir.
Karena kan sekarang ini ya.
Kita karena Pak Erick.
Juga masih mau akan ke sana.
Kita apa pun dibilang kan masih tetap berjuang.
Supaya tetap Indonesia bisa.
Pak Erick kan punya hubungan bagus sekali ke FIFA.
Betul, Bang. Makanya kita kan habis ini mungkin berapa hari ini.
Dalam waktu dekat Pak Erick akan.
Ke sana gitu ya untuk melakukan lobby lobby.
Ke FIFA gitu ya.
Nanti kita lihatlah opsi-opsi yang ada kan semua.
Kita cari yang terbaik untuk kita.
Semua lah gitu ya. Yang ini yang.
Saya rasa harus kita pikirkan.
Tapi yang bahaya itu sebenarnya.
Kalau semua nggak ada opsi itu yang bahaya. Saya sih takut di situ aja.
Oke, Pak Yesayas, tapi opsi itu.
Memungkinkan nggak bertukar tempat?
Begini, saya coba luruskan dulu.
Tuan rumah U17 itu pertama bidding di Shanghai.
Kita dapat U20, Peru U17.
Tetapi kemudian dalam perjalanan.
Ternyata tidak siap.
karena hari itu dijadwal dua ribu dua puluh satu
2021. Akhirnya Peru digugurkan.
Jadi Peru tidak.
Dalam kapasitas tuan rumah U17 sampai saat ini.
Kapasitas itu adalah di Brasil.
Oke, jadi tuan rumah Piala Dunia U17 adalah Brazil.
Close dengan asumsi menukar.
Peru kasih U17 ke kita, kita serahkan U20.
Nah, kembali kepada opsi-opsi tadi, Singapura.
Bagi saya opsi itu mungkin salah satu opsi terbaik saat ini.
Bahwa ada butuh sedikit perjuangan politik.
Paling tidak ada lobby diplomasi segitiga.
Dengan asumsi grup yang diisi oleh Israel akan main di Singapura selama Israel on. Setelah dia off, selesai. Dan itu.
saya sudah sampai hari ketiga
Political show ini. Oke, Mas, Pendapat. Sorry, satu lagi. Saya memang, Bung Hasto, saya menghindari berbicara politik karena bagi
Saya politik dan sepak bola itu tidak nyambung, bagaikan minyak dan air. Jadi.
Sorry, saya menghindari bicara politik. Politik dan olahraga nggak bisa dicampur, Mas Hasto. Kalau menurut para wartawan senior dan juga pengamat. Tapi saya mau tanya.
Mas Akmal, dalam waktu yang mepet seperti ini apakah kemudian bisa ya PSSI dan juga
Pemerintah Indonesia melobi pemerintah Singapura dan juga FIFA. Jadi triangle ini.
Di lobi untuk bisa menyelenggarakan khusus untuk Israel saja timnas U22.
Kemungkinan kan nggak bisa kita menafikan kemungkinan. Tapi dengan waktu yang mepet ini? Tapi Kalau dari sisi waktu yang
Mepet ini agak berat kalau misalnya tetap dijalankan Piala Dunia ini pada 20 Mei nanti.
Kenapa? Bagaimanapun ketika ada satu tempat ditetapkan sebagai calon, maka harus ada verifikasi.
Dulu. Gitu. Kita sekarang ada 6 stadion, kita calonkan 10 stadion. Yang
bermasalah dua terus diilhamkan kemudian kita menjalankan kemudian kita menjalankan kemudian kita
Terus diinfeksi oleh FIFA untuk sesuai dengan standar-standar yang mereka tetapkan. Artinya.
Sekarang misalnya ada yang kemarin bercanda ke saya, udah pindah aja ke Lukas NMB Stadium.
Israel mainnya gitu kan. Di Jayapura ya. Ya saya bilang nggak akan bisa seperti itu. FIFA pastinya.
Nggak main ini tarkam atau event internasional, event dunia gitu. Kalau event dunia mereka pakai.
Biar Singapura juga main di Piala Dunia ini. Indonesia kan statusnya sebagai tuan rumah.
Adalah tampil di Piala Dunia kali ini.
Statusnya sebagai tuan rumah.
Kalau seandainya Indonesia bukan tuan rumah.
Belum tentu Indonesia lolos.
Piala Dunia. Jadi privilege menjadi tuan rumah itulah.
Yang membuat kita bisa bertanding.
25 peserta. Gitu.
Ini kan problem. Atau kemudian pindah ke
Oh, kalau gitu gua aja tuan rumahnya.
Ini problem-problem yang mungkin dihadapi.
Kalau kemudian lobby-lobby itu dilakukan.
Kalau peluang untuk melakukan lobby ya sah sah saja.
Silahkan. Nah, sekarang permasalahannya adalah.
Seperti tadi kan oleh Bang Yes.
Ketika misalnya Brazil sudah ditetapkan.
Sebagai tuan rumah Piala Dunia.
U17, berarti Brazil tidak.
Nah, kalau kemudian dipindahkan ditukar Peru.
Gue udah siapin tim nasional gue U17.
Untuk tampil di Piala Dunia U17.
Tiba-tiba diganti Peru yang main.
Di Piala Dunia U17, sementara belum tentu.
Peru lolos kualifikasi U17 gitu.
Dibaca, kita tidak bisa menganggap.
Enteng segala permasalahan yang ada.
Ini kan problemnya sangat rumit. Kalau bicara.
Saya aja sampai pusing mikirinnya.
Jadi nggak.
Semudah itu, Mas. Besok main bola supaya Iya, Mas Hasto, jadi nggak semudah itu.
Ada aturan-aturan mainnya ini.
Karena berkaitan dengan pemerintah negara lain.
Jalan yang tidak mudah itulah.
Yang membuka ruang kreativitas.
Kalau kita kepepet tuh muncul.
Nah, kita berharap Pak Jokowi.
Perpaduan Pak Jokowi, Bu Retno, Pak Erik.
Mampu melakukan hal hal itu.
Yang penting kan kita.
Belajar dari persoalan ini.
Bahwa ke depan kita harus punya.
Suatu pemahaman yang lebih komprehensif.
Kalau jujur saja.
Kalau kita mau salahin kan ketika.
Pemerintah bidding terkait dengan ini.
Kan sebenarnya sudah tahu.
Kalau kita lihat jadwal waktunya.
Bukan PSSI loh ya.
Pemerintah ketika mengeluarkan jaminan keamanan.
Saya ingat. Jadi pemerintah ketika.
Mengeluarkan jaminan keamanan. 2019 ya.
Itu sebenarnya Israel sudah tahu.
Cuma kan tidak diinformasikan karena.
Kita sudah lama digelapkan oleh sejarah.
Kekejaman Israel sendiri.
Di tepi barat yang membangunkan.
Kesejarahan itu. Maka.
Mari kita belajar, olahraganya tetap kita.
Tempatkan sebagai skala prioritas di dalam.
Membangun kewibawaan bangsa.
Dunia internasional, maka kita harus punya.
Kesebelasan yang hebat.
Gagasan genuine Pak Jokowi.
Yang berhasil melalui Asian Games terus kita dorong.
Dan pada saat yang bersamaan.
Politiknya juga ikut campur tangan.
Nggak bisa olahraga dicampurkan dengan.
Politik. Alokasi dana dana.
Untuk pembinaan olahraga itu dari kebijakan.
Politik. Jadi harus nyambung. Bahkan.
Politik mengambil spirit dari olahraga.
Kesetiaan pada aturan main.
Taat pada wasit. Kalau
Politik nggak taat pada wasit, pada KPU.
Bisa berantakan kayak sepak bola.
Jadi Presiden Jokowi harus
Turun tangan ini menurut Mas Hasto. Kita yakin Pak Jokowi.
Kita yakin Pak Jokowi itu hebat.
Apalagi didukung juga oleh.
Ketum PSSI yang baru kan.
Itu sekaligus ya.
Eskes lah katanya untuk capres cawapres.
Ini nggak ada kaitannya.
Hasto. Ada satu hal, Pak Hasto.
Ini yang terburuk ya Pak. Kita kan berandai-andai.
Tadi kan, kita berandai-andai kalau.
Bisa ditukar itu akan baik.
Solusinya. Kalau bahasa MUI kan.
Thoriqotul Islahnya sampai.
Oke, kalau memang ditukar antara Piala Dunia U17.
Dengan ini kalau bisa. Tapi ada hal yang
Terburuk yang juga harus diantisipasi.
Kalau ternyata tidak bisa ditukar.
Dan FIFA tetap kekeh.
Akhirnya keputusannya adalah mungkin dipindahkan.
Sekarang kan sudah ada yang menyodorkan diri.
Karena sudah siap kemarin ya bekas Piala.
Untuk kemudian menggantikan posisi Indonesia.
Nah, kalau kemudian pindah ke tempat mereka.
Kita ini nggak ikut Piala Dunia.
Karena posisi kita digantikan oleh tuan rumah yang baru.
Ini PLT Menpora Pak Muhajir Effendi.
Mengatakan sepertinya sulit syarat-syarat.
Yang diajukan dari pemerintah Indonesia.
Termasuk PSSI ke FIFA untuk bisa.
Diakomodasi, terutama saya rasa soal.
Israel ini syaratnya apa aja sih yang diajuin sebetulnya?
Nantilah ya, karena lobby itu.
Ya ini kan sedikit lah.
Pak Menpora udah ngomong sedikit. Termasuk.
Maksudnya supaya ada kejutan.
Maksudnya termasuk pemindahan ke Singapura itu yang ditolak juga ya?
Gini loh, kita pokoknya.
Karena dulu kita setuju dengan seluruh apa pun.
Yang terjadi, kita tanda tangan, pemerintah tanda tangan.
Semua tanda tangan gitu. Itu yang berat bagi kita.
Sebagai penyelenggara ini kan kita kredibilitas.
Kita bisa nggak di.
Ini lagi nanti sama di mata internasional ya.
Ya nanti yang tadi ya.
Yang kita khawatirkan adalah ketika nanti kita mengajukan.
Bidding untuk Piala Dunia 30.

Itu kan jadi berat nanti. Orang akan mengatakan nanti.
Kalau Israel lewat lagi, kamu nggak harus lagi ngerjain.
Moga-moga udah damai, Bung. Kita doakan.
Nggak ada solusi.
Perdamaian di Timur Tengah.
Nanti pada saat kita udah, nah maksudnya bukan apa-apa.
Udah damai nih. Nanti tinggal
Dua bulan, 3 bulan sebelum acara.
Akhirnya kita tolak lagi. Jadi kan.
Kita bingung sebenarnya orang kita negara.
Jadi dikhawatirkan ini akan mengganggu posisi Indonesia.
Kita akhirnya nanti nggak akan pernah dipercaya orang.
Dalam ketika kita ada konsekuensi.
Ini hati-hati banget loh Bang Arya nih.
Karena lagi pada lobby ya. Ini jam-jam.
Krusial katanya. Jadi kita gini loh, ada.
Konsekuensi logis yang harus kita hadapi. Jadi kita.
Kita kan nggak semudah.
Semudah kita bicara.
Ini nanti begini, gampang begini. Ini ada.
konsekuensi logis kedepannya kita dua ribu tiga puluh delapan
Udah berat untuk mengajukan bidding.
Piala Dunia misalnya. Ini pasti orang ragu.
Orang ragu juga. Nanti.
Tadi seperti Pak Mal bilang gimana? Nanti harus.
Itu di Bali ya. Bali.
Kita tunggu keputusannya, batal harusnya.
Kalau Piala Dunia dibatalkan.
Itu juga harus batal gitu. Nah, ini kan. Ini.
Kan dari kredibilitas kita.
Berat gitu ya bagi. Nah, ini konsekuensi.
Ini yang belum lagi konsekuensi.
Di ban, kita kan pernah mengalami. 2015.

Di ban oleh FIFA.
Kita dikucilkan dalam.
Ekosistem bola dunia.
Kita keluar ke ASEAN aja kita.
Habis dan itu kan dampaknya.
Berat juga lah nanti kita mengendalikan ya.
tiga puluh lima ribu orang ada di sisi pemain bola kita
Nah, ini yang kita pikirkan yang.
Kita diskusikan nanti ya, nanti.
Dengan dialog-dialog ya tadi Pak ya.
Jauh-jauh dilakukan, ini kencang kita.
Jalurnya dengan, tapi sangat cepat harusnya dilakukan.
Mudah-mudahan ada solusi dari.
Teman-teman lah yang memang.
Berhubungan dengan ini semua gitu.
Oke, ini resiko-resiko yang tadi.
Disebutkan oleh Bang Arya dihitung nggak oleh PDI?
Perjuangan bahwa itu akan.
Indonesia di mata internasional, Mas Hasto?
Ya, tentu saja semua.
Dikalkulasi dengan baik.
Kita memandang masa.
Depan dunia itu juga.
Kita mau merombak.
Di dalam kebijakan luar negeri kita.
Untuk lebih aktif.
Di dunia internasional dalam memelopori.
Perdamaian itu. Ada kasus yang
Menarik pada tahun.
Itu kita menentang Perancis karena kita.
Membela Aljazair. Tapi dalam
Waktu 2 tahun kita sudah bisa memulihkan.
Hubungan dengan baik. Bahkan Perancis.
Games of the New Emerging Forces. Jadi kita
Juga harus melihat masa depan itu.
Dengan lebih optimis, kita belajar.
Dari persoalan ini sehingga apa yang dikhawatirkan.
Sebagai resiko itu bisa kita.
Minimumkan. Kaitannya dengan Israel apa?
Ya, Israel harus tunduk pada hukum.
Internasional. Sama ketika.
FIFA punya statuta, punya.
Semacam konstitusi tersendiri.
Maka Israel juga harus tunduk pada.
Hukum internasional agar dia.
Tidak di ban oleh.
Sekian banyak negara dan sikap dari.
Indonesia ini saya yakin akan menular.
Ke negara-negara lain untuk berani.
Menyatakan sikap yang sama sebagaimana.
Eropa Barat mengepung Rusia dengan.
Menekan pada FIFA. Jadi energi.
Positif ini harus kita lakukan dan.
Ini harus dilakukan bersamaan agenda.
Politik luar negerinya untuk.
Mempelopori perdamaian di Timur Tengah berjalan.
Pembinaan olahraganya berjalan.
Mimpi kita untuk menjadi.
Tuan rumah dari.
Piala Akbar sepak bola dunia juga.
Tetap kita teruskan. Iya, kalau negara-negara.
Ikut, kalau enggak kan kita dikucilkan, Mas.
Alah bisa, kita ini.
Posisinya aja sentral. Dunia itu.
Butuh kita, mohon maaf tidak sombong.
Sehingga dalam posisi yang
Mencari solusi-solusi. Orang Iran.
Arab Saudi yang dikatakan konflik.
Aja bisa selesai dengan Tiongkok.
Kenapa kita nggak bisa mengambil peran?
Seperti Tiongkok. Kami optimis.
PDI Perjuangan syaratnya menang lagi.
Untuk membawa kepeloporan.
Gimana dengan gelombang
Protes ataupun penolakan dari ormas Islam.
Dan juga kemarin dengan.
Persaudaraan Alumni 212 ini.
Apakah kemudian tidak khawatir ini akan berdampak
Pada posisi Indonesia di mata internasional.
Pak Arief?
MUI berkomitmen Indonesia itu.
Dalam perspektif himayatudaulah.
MUI dan juga ormas Islam.
Itu salah satunya adalah menjaga.
Nama baik negara ini. Namun.
Perlu dicatat, tujuan baik.
Tentu harus dengan cara.
Dan jalan yang tepat. Ya kan? Maka
Dari itu tadi.
Bang Hasto atau teman-teman juga mungkin sudah.
Mengulas bahwa menurut hemat kami.
Meskipun untuk olahraga.
Olahraga tetap tidak bisa dilepaskan dari.
Aspek kemanusiaan. Jadi keberpihakan.
Kita terhadap aspek kemanusiaan.
Sesungguhnya. Nah, inilah yang sesungguhnya.
Kan masuk di sila kedua Pancasila juga. Oke.
Ormas-ormas Islam itu juga sudah kami.
Sampaikan tuh arus derasnya itu.
Menolak, ya makanya kami ingin lebih.
Kita ingin mendengar Pak Menko Polhukam.
Kemenlu ini biar.
Konsistensi MUI ini dan juga ormas Islam.
Bukan hanya di persoalan.
Timnas U20 ataupun.
Olahraga sepak bola, tapi di.
Event-event olahraga ke depan yang dihadiri oleh.
Game. Jadi jangan berhenti di sini aja, nggak boleh.
Ada standar ganda.
Begitu. MUI bagaimana? Jadi ke depan.
Kalau misalnya ada pertandingan kemudian timnas.
Israel datang itu juga akan ditolak begitu ya?
Tergantung dari konsistensi.
Kebijakan luar negeri.
Konsisten nggak? Karena dalam kasus.
Antara Permenlu kemudian dengan.
Kebijakan-kebijakan dilaksanakannya.
Olahraga dari Info CN.
Tadi kan ternyata nggak nyambung.
Jadi harus ada jaminan konsistensi.
Kebijakan luar negeri terhadap.
Pemerintahan atau negara.
Merugikan aspek kemanusiaan. Oke.
Dan setelah ini kita akan bahas.
Apa dampaknya kalau misalnya Indonesia benar-benar
Di ban dari tuan rumah Piala Dunia.
U20 dan bagaimana sikap
PDIP dan juga MUI kalau betul-betul.
Nanti dilaksanakan ataupun Indonesia menjadi
Tuan rumah Piala Dunia U20 dan timnas U20.
Israel tetap bermain. Apakah
Kemudian akan terjadi chaos atau seperti
Apa, tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di.
Udah mengerucut dilebarkan, udah mengerucut dilebarkan. Biar sedikit kurang tawa.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Di Political Show dan kita akan lanjutkan.
Perbincangan kita dengan para narasumber, tapi sebelum
Dari PSSI dan juga dari.
PDIP dan juga MUI soal.
Dampaknya apa kalau misalnya jadi terselenggara?
Ataupun tidak jadi terselenggara.
Saya ingin bergabung dulu dengan teman-teman mahasiswa.
Yang dari tadi sudah mengikuti perbincangan.
Kita karena ini banyak sekali pecinta bola.
Pasti ya di sini ya.
Langsung saja perwakilan dari Badan.
Eksekutif Mahasiswa Fakultas Hukum.
Universitas Muhammadiyah Malang, silahkan.
Siapa duluan? Ladies first.
Baik, terima kasih Mbak Rifa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Senior-senior yang ada.
Melihat dari pembahasan dari apa yang
Disampaikan oleh abang-abang yang ada di depan.
Dari banyak unsur di situ.
Ternyata antara sepak bola.
Dengan politik ini.
Sangat beririsan dan cenderung melebur.
Jadi satu di situ sehingga.
Kenapa kok harus sepak bola?
Untuk penolakan terhadap.
Negara Israel. Kalau saya pribadi.
Dengan teman-teman yang ada di BEM.
Fakultas Hukum bukan.
Pemberontakan atau aneksasi yang
Dilakukan oleh Israel terhadap Palestina.
Tetapi ini konteks yang berbeda.
Di situ. Ini yang berbeda.
Nah, kalau berbicara tentang
Kemanusiaan yang tadi telah disampaikan.
Oleh sekjen dari.
Melangkah jauh ke luar negeri.
Sedangkan kalau melihat dari kasus
Kanjuruhan kemarin itu tidak ada.
Sampai sedetail ini.
Kemanusiaan di situ. Seharusnya.
Seharusnya kalau berbicara.
Tentang kemanusiaan, kita melihat.
Di dalam dong dulu. Sehingga.
Baru kita melihat dari apa yang ada di luar.
Nanti untuk mempengaruhi sepak bola.
Yang ada di Indonesia.
Bahkan tadi disebutkan.
Atlet juga dari Israel.
Hadir di situ. Di situ.
Nah, pertanyaan saya.
Sepak bola ini.
Satu negara ini apakah
Memang murni dan.
Urgensinya apa? Dampak yang
Keuntungan Indonesia atau
Keuntungan Palestina pun.
Terhadap penolakan Israel ini apa?
Apakah kalau saya melihatnya.
Kok malah berbalut.
Di pemilu 2024 ya.
Oke, ya. Jadi berbalut.
Politis begitu ya. Oke, kita
Udah dapat poinnya, silahkan. Satu lagi.
Baik, terima kasih atas
Kita sudah mendengar dan juga melihat bahwasannya.
Banyak sekali pro dan kontra.
Antara adanya timnas Israel ini yang
Adanya FIFA
Di Indonesia. Pertanyaan
Saya hanya satu terkait.
Sementara ini, yang mana
Pasti banyak sekali konsekuensi-konsekuensi.
Yang mana di situ adanya penolakan.
Adanya timnas Israel itu.
Untuk mengikuti FIFA U20.
Itu bagaimana konsekuensi.
Jika dilihat dari takaran hukum.
Yang ada di FIFA, bahwasanya bagaimana.
Adanya drawing.
Dampaknya ya. Ya, solusi dan dampak.
Oke, terima kasih.
Mungkin saya mau ke
Mas Sasot dulu, PDIP. Itu tadi.
Kental sekali aroma politiknya 2024.

Ya, politik olahraga, politik kemanusiaan.
Jadi betul yang.
Disampaikan teman mahasiswa tadi. Oke.
Kalau misalnya itu lebih peduli.
Yang kemarin semestinya yang di Kanjuruhan.
Kanjuruhan kita peduli.
Kami tugaskan khusus.
Untuk ketua DPRD kami.
Untuk melakukan suatu langkah-langkah.
Terkait dengan peristiwa Kanjuruhan.
Banyak hal yang kami lakukan.
Di dalam membela.
Berbagai korban yang.
Terjadi di situ. Bahkan di dalam
Pelanggaran HAM itu kami juga.
Memberikan support sesuai.
Dengan garis kebijakan.
Presiden. Kalau HAM kan.
Non judicial. Jadi itu kami.
Lakukan. Jadi betul tadi yang
Sampaikan bahwa ini kental dengan aspek.
Politik olahraga dan politik.
Kemanusiaan, serta politik luar negeri.
Dampaknya apa? Itu tadi ada pertanyaan.
Dampaknya apa kalau misalnya kita tidak
Tuan rumah Piala Dunia U20.
Bang Arya, silakan.
Dampaknya yang pasti ya.
Kita kan pernah di ban ya tahun 2015.
Kan. Itu udah pernah.
Terjadi di BNI. Kita tidak bisa.
Bertanding di internasional di.
Asean juga nggak ada, SEA Games itu nggak ada.
Asian Games, Olimpiade untuk bola apa pun.
Sudah nggak ada lagi. Mau AFF.
Mau AFC apa pun nggak ada. Itu di luar.
Artinya kita nggak lagi mengikuti sebuah pertandingan di internasional.
Jadi kita akan dikucilkan juga.
Di lingkungan sepak bola. Udah pernah.
Kita alami itu. Kemudian.
Di liga kita, di dalam internal.
Liga 1, Liga 2, Liga 3 itu diakui oleh.
Yang namanya FIFA. Itulah bagian dari.
Sebuah kompetisi yang bagian dari.
Ekosistemnya sepak bola dunia lah gitu.
Dengan itu maka itu akan bubar.
Juga dengan sendirinya gitu ya. Jadi.
Ya kita buat pun seperti itu kan akan nggak ada gunanya.
Karena ketika mereka nanti selesai itu ada.
Habis itu akan dibawa ke mana.
Di mana luar negeri nggak akan diakui juga.
Akhirnya ya konsekuensinya.
Itu gairahnya sepak bola itu bisa.
Habis di Indonesia. Ini kan konsekuensi.
Masa suram lah ya.
Kemudian nanti ini kan berdampak kepada.
Hampir 35 ribu orang.
Ini ya, yang langsung.
Yang langsung, yaitu pemain-pemain kita.
Baru apa namanya?
Pelatih, kemudian juga.
Wasit dan sebagainya.
Kemudian ya kepada supporter kita.
Gitu ya, supporter kita yang pasti.
Mereka, Anda tahu kan bahwa supporter bola ini.
Kita paham lah Indonesia kan sangat.
Banyak supporter bola gitu ya. Fanatik bolanya.
Ini kan mereka kehilangan semua nih.
Dan kita akan masih suram dan kita nggak tahu.
Sampai kapan. Itu yang memang.
Dampak yang kita khawatirkan kalau sampai.
Kita di ban oleh FIFA dan ini pernah kita.
Alami. Itu yang kita.
Khawatirkan gitu. Gitu sih, Mbak. Oke.
Skenario terburuk misalnya nanti kita.
Kehilangan peluang untuk.
Menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Bagaimana Pak Yesayas? Apa yang
Bisa dilakukan melobi ke FIFA ini apa?
Paling nggak itu tadi kita nggak di ban.
Kan sebagai dampak.
Yang akan terjadi ya.
Tapi saya melihat dari sisi bolanya.
Pembatalan itu terjadi, itu.
Bukan atas permintaan.
Pemerintah. Itu dulu.
Harus dipahami dulu. Pembatalan itu.
Datang dari FIFA.
Risiko atau resistensi kita kena.
Hukuman sangat kecil.
Bahkan tidak mungkin kita kena ban.
Karena keputusan membatalkan.
Indonesia itu datang dari FIFA. Jadi kita nggak.
Akan kena ban? Tidak. Saya sependapat dengan
Pemerintah kita Henap.
Kena hukum dari FIFA. Tetapi selama ini.
Kecuali pemerintah yang hand up.
Ya, artinya Dalam tanda positif.
Masih menjamin kepada.
FIFA bahwa kami sanggup menjaga.
Keamanan menyelenggarakan Piala Dunia.
Bahwa pada akhirnya FIFA yang memutuskan.
Ke negara lain itu keputusan FIFA.
Sehingga di mana kesalahan kami?
Tidak ada. Dari sisi
Bolanya. Tetapi dampak.
Politik ekonomi pasti dahsyat. Oke.
Jadi paling nggak itu menghindarkan Indonesia.
Dari sanksi dari ban.
Jadi menurut saya sangat kecil kemungkinan di ban.
Bahkan tidak akan di ban. Ya, jadi.
Meluruskan juga kalau.
Bahwa kami nggak sanggup. Kami nggak sanggup.
Kalau ada Israel.
Itu kan udah pasti kita.
Yang atau pemerintah.
Mengatakan kami sanggup menyelenggarakan.
Ada Israel. Nah, ini kan ini.
Ya, itu maju mundur kena. Ini dilemanya.
Jadi kalau nunggu FIFA ya.
FIFA ya kita ya kalau FIFA yang buat itu.
Ya, kami nggak bisa.
Menyelenggarakan dengan syarat.
Kami siap selenggarakan kalau dengan syarat.
Negara ini nggak boleh masuk. Sementara ketika
Kita mengajukan sebagai tuan rumah.
Bertanggung jawab terhadap seluruh dan tidak.
Boleh menolak siapa pun itu gitu.
Itu konsekuensi. Artinya.
Dengan semua konsekuensi itu.
Ini kayak sebuah perjanjian aja. Kita.
Sanggup nggak? Kalau nggak sanggup, kalau sanggup.
Kalau sanggup berarti.
Israel hadir. Kalau nggak sanggup, berarti.
Israel nggak hadir. Berarti kan.
Kita yang hand up. Kita yang hand up kan. Oke.
Benar nggak, Bang? Nah, itu.
Oke, tapi bisa nggak bahwa
Ini ketua umum PSSI kan punya hubungan baik ya.
Dengan Presiden FIFA melobi supaya FIFA aja.
Yang mengambil keputusan. Jadi kita terbebas.
Dari sanksi. Itu pernah nggak terjadi pada
Negara lain mungkin. Kalau lobby sih.
Bisa saja, semua kan segala sesuatu bisa.
Di lobi bisa, tapi kan keputusannya pasti.
Ada di FIFA. Ketika kemudian.
FIFA menyatakan kalau.
Tuan rumah 24 negara tanpa.
Terkecuali. Gitu kan. Terus yang hands up.
Pasti Indonesia dong kan Pak.
Pak Hasto tadi udah bilang pokoknya kalau ada Israel.
Nggak jadi. Kita nggak jadi tuan rumah.
Ya kan berarti kita yang menyerah untuk itu kan.
Nah, potensinya adalah kita bukan.
Cuma di ban, bisa jadi kita dicoret dari.
Keanggotaannya di FIFA. Tinggal diplomasinya. Nah, itu.
Tinggal diplomasi kan seperti ini.
Kita kan juga bisa katakan kepada FIFA.
Kita ini berjuang di dalam penolakan.
Israel. Kita juga menggunakan.
Statuta dari FIFA. Kita.
Menggunakan studi empiris dari FIFA ketika.
Menolak Rusia dengan alasan kemanusiaan.
Mengapa itu tidak diperlakukan di sini?
Sehingga kita tidak.
Akan di ban, apalagi sekali lagi.
PDI Perjuangan percaya pada.
Kemampuan Bapak Presiden Jokowi.
untuk mencari jalan ke tapi kan permasalahannya pak
Permasalahannya nih di depan Jalannya lobby di FIFA bisa.
Jalannya lobby ke FIFA itu kita.
Adakan, ini kan seperti nyakitin FIFA.
Udah mepet baru mau ngomong loh, gitu kan.
Ada jalan nanti. Hanya Pak Arya.
Nggak mau cerita saja karena mau menjadi Iya, tapi kan ya, mau
Moga-moga, moga-moga Pak. Tapi kan kemudian.
Ada akan kalau kemudian.
Kan kita nggak tahu kun payakunnya ke mana gitu kan.
FIFA ini. Kalau kemudian yang terburuk.
Adalah kita dibatalkan jadi.
Tuan rumah, artinya PDI punya resiko.
Ya kan, resiko dari masyarakat.
Sepak bola Indonesia dan itu.
Pastinya ya mau nggak mau ya harus diterima.
Resiko itu kan. Saya
Saya menyayangkan Pak Ganjar bicara.
Soal batch ini gitu. Kenapa?
Saya menyayangkan kalau seandainya.
Ternyata kita benar-benar tidak gagal.
Pak Ganjar turun loh elektabilitasnya.
Untuk masyarakat sepak bola ya.
Itu kalau kami berkalkulasi.
Secara politik. Kami akan bersikap.
Nanti elektoral kami naik atau tidak.
Ini berdasarkan yang fundamental.
Dan kemudian kami juga survei.
Sentimen negatif ini yang dilakukan bukan.
Research Consulting. Ini ada surveinya? Ada surveinya.
Pada bulan Mei.
Pada bulan Februari, maaf.
Itu yang resisten 2023. Februari 2023.
Yang resisten terhadap Israel.
Tindak kekerasan yang terjadi akhir-akhir.
Ini ketika rumah sakit saja dibom.
Jadi kami juga mendengarkan aspirasi.
Rakyat. Olahraga juga harus mendengarkan.
Persepsi yang juga.
Berkembang di publik, resistensi 60.
Israel. Nah, sehingga ini juga harus kita lihat.
Bahwa politik mengandung konsekuensi.
Sebagai partai kami harus kokoh.
Ketika hal yang menyangkut dengan yang fundamental.
Dan kita juga ingin.
Menyuarakan atas nama kemanusiaan.
Ini atas nama kepentingan bersama.
Dan mendorong perdamaian di Timur Tengah.
Agar FIFA juga membuka ruang ini.
Membuka ruang bagi.
Konsistensi juga dari FIFA.
Yang nge-ban Rusia.
Agar diperlakukan yang sama terhadap Israel.
Kalau FIFA mengambil keputusan Israel aja yang dicoret.
Kita kan gembira habis pesta pora.
Menyambut FIFA, FIFA jadi pahlawan di
Tapi itu mungkin nggak kayak gitu?
Tidak mungkin, dalam sejarahnya tidak mungkin.
Loh, misalnya gini lah. Ada kita pertandingan.
Di Israel nih, atau bukan di Israel deh.
Di mana gitu, baru tiba-tiba dibilang.
Kami nggak suka sama Indonesia, Indonesia lolos nih.
Kualifikasi, coret tuh Indonesia.
Ya nggak dikasih pasti. Ada satu poin lagi, Mbak.
Dari sisi FIFA dan sepak bola itu.
Filosofi yang tidak boleh diganggu.
Jangan sampai diusik empat poin ini.
Tidak boleh. Dia sangat kuat.
Kalau respect terhadap kejahatan.
Kemanusiaan bagaimana menjelaskannya?
Ini dari sisi bolanya, Bang. Iya.
Kalau dari bola cocok.
kita respect dari sisi bola
Respect itu dalam arti misalnya dalam sebuah pertandingan.
Saya dengan keras, abang datang.
Angkat saya, nah, itu respect.
Bicara sepak bola, Bang. Tadi saya
Mengawali, saya tidak mau campur aduk politik.
Saya menghindari itu, Bang.
Itu kira-kira. Jadi.
Di sepak bola itu.
Filosofi itu yang dijaga betul oleh FIFA.
Tapi dalam banyak.
Sisi, dalam banyak sisi FIFA juga.
Mempersatukan konflik orang yang.
Negara yang berkonflik lewat sepak bola. Contohnya?
Contohnya Inggris.
Argentina dengan Inggris, perang Malvinas.
Lewat sepak bola Korea Utara, Korea Selatan.
Lewat sepak bola.
Yang bertarung kemarin main itu di Piala Asia.
Dan Irannya kalah.
Iraknya lolos ke Piala Dunia.
Gitu kan. Jadi ini maksudnya berharap nanti Israel dan
Palestina bisa bermain.
Saya malah tadinya berpikir ada hikmah di Indonesia.
Kalau kemungkinan kemarin Palestina tuh lolos.
Palestina lolos kemudian dibagi grup.
Indonesia satu grup nih, Indonesia.
Palestina, Israel, Amerika Serikat.
Wah, itu luar biasa.
Orang semua akan memperhatikan Indonesia.
Stadion penuh itu.
Itu namanya diplomasi bola.
Diplomasi bola untuk kedamaian.
Oke, itu harapan. Tapi yang pasti gini.
Saya mau beritahu juga. Jadi kan.
Enggak, bukan karena pemberitaan.
Karena publiknya ternyata.
Supporter sepak bola itu semua bergerak.
Ya, posisi publik terbelah lah.
Aku nggak mau ngomong terbelah bahwa semua.
Supporter bola itu semua tergerak.
Semua sampai hari ini, sampai malam ini.
Menyuarakan apa pun yang ada dari publik.
Itu kan nggak kita pungkiri.
Ini real yang harus kita hadapi.
Di sosmed saya rasa sampai 2 hari ini.
Semua isinya adalah bola.
Semalam bahkan saya sampai.
Begadang sampai sahur, bacain sosmed.
Pak Ganjar itu dihujat habis-habisan.
Ya aku nggak mau.
Artinya ini saat ini.
Punya kesadaran naik gini.
Sekarang ini ada kesadaran baru.
Kami mau main bola.
Bukan momen politik.
Jadi ini lebih pada yang kita lihat.
Ada sebuah perubahan pergeseran.
Supporter bola yang diomongin apa?
Pemain, ini rumputnya.
Sekarang? Itu begini.
Itu Pak Erick dia.
Ketemu sama Shane hari ini ya, sama Shane Patinama.
Itu isinya bukan tentang.
Padahal sebelumnya, berapa hari sebelumnya.
Komentar tuh nggak ada ngomongin Shane lagi.
Semua isinya Piala Dunia.
Pak Erick tolong Piala Dunia ini, Pak Erick.
Publik ini sedang di.
Piala Dunia. Jadi ada kesadaran.
Terbaru di publik mengenai.
Kemarin tadi Mas Hasto bilang.
Mulai Mei kemarin mungkin apa.
Tapi sekarang ada perubahan besar nih.
Di publik ada kesadaran baru.
Di supporternya ada kesan baru. Oh.
Ternyata ini kalau kami batal bahaya.
Ini bagi sepak bola. Oke, mungkin nanti PSSI.
Bisa survei ya, jadi tahu suara. Kami sih nggak.
Mau survei Suara publik seperti apa?
Memang publik sepak bola, kita sebagai orang bola ya.
Ini kita berharap banget karena sejarah.
Untuk pertama kalinya.
Indonesia jadi main di Piala Dunia.
Karena menjadi tuan rumah.
Saya mau terakhir ini waktu kita.
Udah nggak banyak. MUI bagaimana kalau
Misalnya nanti ternyata.
piala dunia u dua puluh dua ribu dua puluh tiga
Tetap bisa dilaksanakan di Indonesia dengan
Ada Israel, apa yang paling dikhawatirkan oleh MUI?
Ya, pertama saya ingin menambahkan referensi.
Tadi bagaimana terhindar dari.
Band tadi ya. Tadi kan ada.
Statuta FIFA itu sendiri.
Kalau saya sih ada usulan.
Sesungguhnya kita organisasi-organisasi.
Negara Islam itu kan tergabung juga dalam.
Dan kita ingat bahwa kebijakan luar negeri.
Pak Jokowi sendiri itu kan terhadap.
Ke Israel dan Palestina.
Jadi mengakui dua-dua itu sebagai.
Bentuk negara yang berdaulat. Tapi kalau
satunya nggak konsisten ya.
Wajar kalau ada penolakan penolakan seperti
Ini. Nah, yang kita khawatirkan jangan.
Sampailah bahwa apa harmoni.
Yang sudah terjadi selama ini.
Dibangun dengan susah payah oleh pemerintah.
Oleh umaro, oleh ulama.
Oleh ormas ini tercabik-cabik.
Oleh hal-hal yang tidak bisa diselesaikan.
Secara dialogis, secara musyawarah.
Saya percaya namanya manusia.
Ikhtiar manusia itu pasti ada solusinya.
Banyak jalan menuju Roma, banyak jalan menuju.
Mekah. Oke, itu harapannya.
MUI itu. Oke.
Terakhir, PDIP masih tetap bersikukuh.
Dengan sikapnya atau masih bisa berubah kalau
Ya dari MUI tadi kan sudah memberikan suatu.
Sangat jelas penuh dengan nuansa.
Solusi di Timur Tengah.
Atas konflik Israel dan Palestina.
Sikap PDI Perjuangan tetap.
Dan kami percaya bahwa.
Fifa juga akan mendengarkan.
Bapak Jokowi punya kemampuan.
Ekstra di dalam mencari solusi.
Win-win. Tetapi terkait dengan
Kehadiran Israel di dalam kesebelasan.
Sepak bola. Karena kesebelasan.
Itu merupakan suatu lambang supremasi.
Peristiwa anti kemanusiaan.
Yang dilakukan oleh Israel.
Sikap PDI Perjuangan tidak berubah.
Oke, tetap berarti ya? Ya tetap, kita kan.
Konsisten. Dan berharap Pak Jokowi bisa menemukan.
Mencari solusi bahkan.
Bersama sama dengan Bu Menlu.
Pak Menko Polhukam, Pak Erick Thohir.
Akan ada suatu terobosan. Kita tunggu.
Saja. Solusi untuk jadi penyelenggara.
Solusi yang win-win bagi.
Semuanya. Kita percaya itu. Kita tunggu.
Turun gunungnya Pak Jokowi menyelesaikan persoalan ini.
Karena ini agak rumit di jam-jam krusial.
Kata Bang Arya. Bagaimana
Kemudian anak anak muda.
Pecinta bola melihat polemik.
Pro kontra ini kedatangan timnas U.
U20 Israel yang berujung terancamnya.
Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Kita harus dengarkan nanti.
Sentilan dari teman-teman Komika, tapi kita harus jeda.
terlebih dahulu jangan kemana mana tetap bersama kami di
jangan lupa subscribe channel ini dan
Temanya adalah Timnas Israel ditolak, nasib tuan rumah.
Nih mumpung ada Pak Hasto, Pak, saya mau cerita.
Sedikit, Pak. Jujur aja saya Muhammad.
Ronaldo dari dulu itu pandangan politiknya.
Selalu berbeda dengan PDIP. Nggak apa-apa dong.
Pandangan politik ya. Nggak apa-apa. Boleh, bebas.
Pandangan politik selalu berbeda. Dan saya
Ketika muncul isu ditolaknya Israel.
Saya adalah salah satu orang yang juga mendukung.
Ditolak Israel. Sampai tiba-tiba saya
Dengar PDIP juga mendukung ditolak.
Israel. Waktu itu, Pak.
Saya untuk pertama kalinya tersentuh hatinya, Pak.
Tumben samaan gitu, Pak. Tumben kita sepakat gitu.
Kejadian ini juga penolakan Israel.
Itu banyak netizen.
Yang khawatir, Do. Betul.
PSSI itu terancam.
Terkena sanksi FIFA. Benar.
Dan akhirnya dibekukan. Betul. Yang menurut saya.
Tidak perlulah khawatir seperti itu.
Karena kita coba bayangin deh.
Udah berapa banyak sanksi FIFA?
Yang diterima PSSI.
Tapi tidak berpengaruh apa-apa.
Sakti berarti. Iya. Ini sejauh ini.
Ini kan membuktikan kalau PSSI.
Hebat dan keras kepala.
Yang dulu, Pak, yang dulu.
Yang dulu, pasti. Yang sekarang
Pasti.
Tapi kita belum pernah kalah sama Brasil loh.
Kita belum pernah kalah sama Italia.
Prancis.
Yang sekarang jadi perdebatan.
Kasihan harga diri bangsa kita atau persepak.
Bolaan kita. Tapi ada satu yang kita
Semua lupa, teman-teman.
Saya baru baca di artikel, Pak.
Ternyata timnas negara Burundi.
Baru sampai di Indonesia.
Baru sampai. Baru sampai.
Berarti yang paling kasihan adalah mereka.
Baru sampai loh mereka, bayangin mereka udah.
Semangat banget itu. Mereka mungkin dari Burundi.
Itu mereka udah nyari kos-kosan deket stadion.
Biar nggak telat.
Coba Burundi di mana? Burundi ada di.
Dia di pesawat mungkin udah.
Bernyanyi-nyanyi Piala Dunia.
Piala Dunia sampai.
Di Indonesia ditanya, saya mau tanding di Piala Dunia.
Eh maaf, acaranya pindah ke
Peru. Hah? Pindah ke Peru?
Nanti kita antar ke Tanah Abang.
Nah, itu. Oh, ke Tanah Abang.
Bagus tuh. Yang jadi pertanyaan kita, Pak.
Apa yang sedang dilakukan oleh timnas Burundi?
Sekarang. Mereka bersebelas pasti.
Lagi duduk di lobi hotel.
Gimana caranya ke Peru?
Itu yang mereka pikir. Ya, tapi.
Memang banyak yang terkena dampaknya dari.
Penolakan timnas Israel ini Banyak, banyak.
Dan menurut saya tuh yang paling kasihan.
Adalah dari negara kita sendiri.
Oh, siapa tuh? Itu adalah.
Volunteer yang sudah ikutan Piala Dunia ini nantinya.
Oh iya benar. Ya, karena saya lihat.
Berita ada beberapa volunteer.
Yang udah latihan dari setahun lalu.
Oh ya. Dan pasti dari
Volunteer itu ada yang kerjaannya.
Muterin tongkat pas opening tuh. Oh iya, pasti.
Ada, muter-muter tongkat. Benar.
Artinya dia udah muterin tongkat setahun tuh.
Latihan satu tahun. Latihan gitu.
Dan akhirnya batal. Benar.
Itu dia mau ngapain sekarang juga.
Bingung mau cari kerja susah.
Iya benar. Mau kerja apa yang cocok untuk mereka yang
Udah jago muter tongkat. Jadi kameramen nggak mungkin.
Iya, nggak mungkin dia lagi ngerekam-rekam.
Kameranya diputer-puter. Nggak mungkin.
Nggak mungkin. Jadi host kayak Mbak Nana.
Juga nggak mungkin. Betul.
Lagi nanya-nanya, narasumbernya diputer-puter.
Nggak mungkin, nggak mungkin, nggak mungkin.
Satu-satunya yang mungkin mereka kerjakan.
Adalah ikut timnas Burundi.
Ke Peru. Ya, cuman itu. Cuman.
Yang bisa mereka lakukan. Bisa mereka lakukan.
Tapi mungkin terakhir aja dari saya, Aldo dan
Duto adalah ini.
Pertanyaannya selalu sama. Mereka selalu bilang.
Ini adalah agenda kemanusiaan. Betul.
Pertanyaan kita, ini agenda kemanusiaan.
Atau agenda politik.
Kenapa? Karena kalau ini beneran agenda kemanusiaan.
Apa kabar Kanjuruhan?
Terima kasih. Oke.
Terima kasih Aldo.
Dan juga Duto sentilan-sentilannya.
Tadi sangat kena sekali. Semoga.
Didengarkan ya sama PDI Perjuangan ya.
Dengar. Sebagai partai.
Anak muda katanya, oke.
Sekaligus tadi penampilan dari.
Duto dan juga Aldo dari teman-teman.
Komisi com menutup perbincangan kita.
Pada malam hari ini terima kasih sekali kepada bapak-bapak.
Yang sudah hadir di studio dan juga.
Teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa.
Fakultas Hukum Universitas Muhammadiyah Malang.
Terima kasih sudah mengikuti.
Perbincangan kita pada malam hari ini. Semoga.
Nanti beberapa saat ke depan.
Sudah ada keputusan resminya.
Hasil lobby-lobby dari Ketua Umum PSSI.
Ke Swiss dan juga mungkin.
Turun gunungnya Presiden Jokowi untuk
Perkara ini? Apakah kemudian Presiden Jokowi
Nanti akan melobi ketemu PDI Perjuangan, kita juga.
Nggak tahu ataupun melobi MUI.
Dan juga ormas Islam lainnya dan juga membantu.
PSSI atau seperti apa. Sekali lagi.
Nasib sepak bola Indonesia.
Saat ini di ujung tanduk kita akan.
Lihat nanti bagaimana ujungnya. Saya Rifana Prati.
Pamit, saat malam kita ketemu.
Pekan depan selama bulan Ramadan tayang jam
Waktu Indonesia Barat.
Selamat malam, sampai jumpa.